Ramai digadang sebagai cawapres Ganjar dalam kontestasi Pilpres 2024, Sandi Uno mengaku enggan berbangga diri terkait dukungan yang didapat.
Sandi mengatakan menyerahkan sepenuhnya kepada parpol yang akan mengusungnya.
Hal itu diungkapkan Sandiaga Uno saat meresmikan sebuah kafe sebagai pendukung program UMKM Indonesia di wilayah Tajur Halang, Bogor, Jawa Barat, hari Rabu.
Mantan kader Gerindra ini belakangan ramai digadang sebagai cawapres untuk dipasangkan dengan Ganjar Pranowo.
Namun Sandi mengaku enggan berbangga diri karena menunggu hasil pengkajian koalisi partai politik mendatang.
Meski demikian, Menteri Parekraf ini mengaku terus mematangkan strategi politik dalam menghadapi Pilpres 2024. Teman-teman jangan mendahului karena itu keputusan dari pimpinan partai politik dan saya sangat menghormati. Itu ranahnya dan wewenangnya partai politik. Kita tidak boleh masuk ke dalam ranah tersebut.
Karena ini memang domain dari para pimpinan partai politik dan tugas saya hanya menyerap apa yang disampaikan oleh anggota masyarakat.
Apa yang diinginkan untuk kemajuan ke depan. Dan ini nanti tentunya pimpinan partai politik yang akan mengambil keputusan.
Sedikit. Sekali lagi saya nggak mau GR. Saya nggak mau GR, ini terlalu pagi, terlalu dini.